Untuk yang berkaitan dengan aturan-aturan hukum budaya di Arab Saudi itu.
Ini jenis lalatnya berbeda.
Sebanyak 105 juta data pribadi masyarakat Indonesia ditawarkan dengan harga 5.000 dolar Amerika.
Pastinya ada, biasanya KBRI ya yang ngadain acara gitu untuk buka puasa bersama.
Sehingga pada saat dia melakukan, terpaksa dia harus kurus sebagai dampak konsekuensinya.
Ratusan lapak penjual makanan berjajar rapi di Pasar Semawis atau Pasar Malam Semarang setiap akhir pekan.